Anda kembali di CNN Indonesian Newsroom.
Hanya memiliki 9,36% keterwakilan di parlemen, Partai Demokrat merasa perlu melakukan koalisi.
Agar bisa mendapatkan tiket kontestasi pemilu 2024.
Masalah strategi koalisi menjadi salah satu poin pembahasan penting dalam Rapimnas Partai Demokrat selama 2 hari.
Hari ini hingga besok di Jakarta Convention Center.
Juru bicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra menyatakan aturan presidensial threshold.
Atau ambang batas suara parpol untuk bisa ikut dalam pemilu membuat Partai Demokrat memilih strategi untuk berkoalisi.
Demokrat butuh dua parpol untuk memastikan diri maju dalam pemilu mendatang.
Jika koalisi sudah terbentuk, maka pengusungan nama capres dan cawapres akan diputuskan bersama dengan parpol koalisi.
Beliau menyampaikan bahwa untuk bisa menjadi capres atau cawapres kita butuh 20%.
Ada ambang batas ini dan Demokrat baru punya 9,3.
Sehingga bagaimanapun pembicaraan mengenai
Capres atau cawapres itu nanti akan difinalkan bersama dengan teman-teman mitra koalisi gitu.
Jadi ini mesti dipahami sama-sama.
Mas Ahy memberikan gambaran seperti itu.
Karena bagaimanapun ya tiket menjadi penting nih.
Bukan hanya elektabilitas.
Boleh elektabilitas setinggi langit, tetapi kalau tidak dapat tiket, berat gitu.